Kementerian Ketenagakerjaan telah menetapkan kenaikan upah minimum provinsi untuk tahun 2020 sebesar 8,51%.
Gubernur masing-masing provinsi wajib mengumumkan kenaikan UMP 2020 ini pada 1 November mendatang.
Dikutip dari Detik Finance, Kementerian Ketenagakerjaan menetapkan UMP dengan memperhatikan rekomendasi dari Dewan Pengupahan Provinsi.
Dalam surat tertanggal 15 Oktober lalu, kenaikan UMP telah dihitung dengan menggunakan rumus yang telah diatur dalam PP Pengupahan.
Selanjutnya, upah minimum kabupaten atau kota atau UMK tahun 2020 harus ditetapkan dan diumumkan selambat-lambatnya pada 21 November 2020.
Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri secara sah merilis penetapan dan nilai kenaikan upah minimum provinsi.
Kenaikan UMP ini mempertimbangkan inflasi dan juga pertumbuhan ekonomi.
Kementerian Ketenagakerjaan menetapkan kenaikan UMP 2020 sebesar 8,51%.
Aturan surat edaran soal penetapan dan nilai kenaikan upah minimum provinsi untuk tahun 2000.
Angka 8,51% ini setidaknya lebih tinggi dari
Kenaikan UMP 2019 yang hanya 8,03%.
Dalam PP pengupahan, rumus kenaikan UMP dihitung dengan menambahkan UMP tahun berjalan.
Dengan hasil perkalian antara upah tahun berjalan dengan inflasi ditambah pertumbuhan ekonomi.
Hanif Dhakiri dalam surat edaran menjelaskan bahwa inflasi nasional tercatat 3,39%.
Dan pertumbuhan ekonomi nasional 5,12%.
Diakumulasi jadi besaran kenaikan UMP.
Dikutip dari cnbcindonesia.com,
Tahun ini UMP untuk wilayah DKI Jakarta adalah Rp3.940.972.
Jika naik 8,51%.
Maka UMP ibu kota akan menjadi Rp4.276.348 atau hampir 4,3 juta rupiah.
Provinsi DKI Jakarta menjadi provinsi dengan UMP tertinggi di Indonesia.
Dalam PP ini juga diatur sejumlah hal.
Antara lain gubernur wajib menetapkan UMP tahun 2021.
Dan UMP ini ditetapkan oleh masing-masing gubernur secara serentak pada 1 November 2020.
Jika gubernur tidak segera menetapkan UMP baru.
Maka pemerintah pusat dapat menetapkan sanksi administratif.
Paramita Cahya, CNN.